Penyanyi Nindy Ayunda memenuhi panggilan pemeriksaan Bareskrim Polri.
Dalam kasus kepemilikan senjata api ilegal yang menyeret sang kekasih Dito Mahendra.
Nindi tiba di Bareskrim Polri sekitar pukul 11 siang waktu Indonesia Barat.
Bersama dengan kuasa hukumnya, dan pemeriksaan ini juga dalam rangka
Mendeteksi keberadaan Dito Mahendra yang hingga kini masih buron.
Sebelumnya, Direktorat Tindak Pidana Umum Bareskrim Polri.
Menggeledah dua rumah Dito Mahendra yang ada di kawasan Jakarta Selatan.
Dalam penggeledahan itu, polisi menemukan dua senjata api jenis airsoft gun.
Dan puluhan butir peluru.